Masa ke kafe? Kita kan lagi puasa.
Ada alasan lain?
Ih, buat apa romantis? Kita kan gak pacaran.
Iya, aku tahu.
Tapi aku nggak tahu istilah lain yang cocok selain romantis.
Yaudah deh, terserah kamu istilahnya apa.
Dia nanya dik dik.
Maksudnya, sebelum menjawab, saya mau perkenalkan diri dulu.
Kamu marah? Salah saya apa?
Ada tripleks potong.
Sepotongnya segede apa?
adanya segede apa
Ada pakunya sekalian.
Yang berapa senti?
Adanya yang berapa?
Kalau udah cepet pulang.
Jangan dimasukin dulu.
Keluarin mobil saya.
Habis itu baru masukin.
Punten. Mangga. Cesi ada? Di dapur. Masuk. Iya, Kang.
Ongkos. Apa? Tahu-tahu minta ongkos. Mau pergi. Ke mana? Rapat buka puasa bersama. Kemarin bukannya
Udah rapat? Masih belum sepakat, masih ada perbedaan pendapat. Ya udah sana. Jalan kaki.
Tempatnya deket? Jauh. Kalau jauh mah pakai angkot atuh, Neng. Jangan jalan kaki. Makanya.
Tadi Neng minta ongkos. Bilang mama, ambil dompet bapak.
Nanti buat buka mau bikin apa, Teh? Bubur sumsum. Masa bukannya makan makanan baik?
Kok makanan bayi? Itu tadi Teteh katanya mau bikin bubur sumsum. Memangnya bubur
Sumsum itu buat bayi? Bukan, tapi seperti makanan bayi. Tenang, kamu pasti bakalan.
Suka. Bubur sumsumnya dikasih topping pacar Cina, terus dibanjur gula merah cair sama santan.
Sekarang jam berapa? Kenapa? Kalau maghribnya masih lama, jangan ngomongin makanan. Eh, kan kamu.

Gak perlu jajan.
Dia lagi puasa, bukannya nanti di rumah.
Kenapa tetap ngasih 50? Pan Esi udah bilang ngasihnya 20 aja.
Nggak ada 20-an tuh.
Kinanti pergi dulu ya, Teh.
Ada apa, Teh?
Kinanti urusan sama kampus sudah lama beres.
Terus dia juga gak bilang kalau lagi cari kerja.
Tapi setiap hari dia keluar rumah.
Kirani nggak tahu dia ada urusan apa.
Teteh nggak nanya.
Dia kemarin ketemu tukang jual bunga yang dulu pernah dibantu papi.
Selain itu Kirani nggak tahu Kinanti ke mana.
Perasaan Kirani gak enak.
Biar Akang cari tahu.
Terima kasih, Kang.
Teteh gak perlu bilang terima kasih.
Teteh tahu dik dik?
Anak buahnya Kang Mus.
Mungkin Teteh tahu orangnya.
Pernah lihat, tapi nggak tahu namanya.
Dik dik ada hubungan sama Imas, pacaran.
Dik dik mau nikahin Imas supaya bisa dianggap keluarga sama keluarga Teteh.
Supaya bisa gantiin Kang Mus kalau Kang Mus mundur.
Kamu tunggu sini aja. Iya, Teh. Saya kan
Teh, ini juga di sini aja.
Halo, Lagi nganter Teh Kinanti. Kamu di mana?
Kinantinya nggak tahu ke mana, saya disuruh tunggu di mobil.
Ketemu siapa, tapi Kinantinya jangan sampai tahu kamu ngikutin dia.
Saya butuh orang buat pengintaian.
Standby di Bojong Soang sekarang.
Betul, ini rumah Uyan.
Teh Kinanti mana?
Anaknya Kang Bahar.
Di sini setahu saya nggak ada.
Yang namanya Kang Bahar juga nggak ada.
Rumahnya memang bukan di sini.
Kenapa carinya ke sini?
Kalau nggak kabur mah ngapain dicari atuh, Kang?
Nanti juga pulang sendiri.
Kamu sering jatuh di sawah?
Terakhir waktu masih kecil main kejar kejaran.
Masa ke kafe? Kita kan lagi puasa.
Ada alasan lain?
Ih, buat apa romantis? Kita kan gak pacaran.
Iya, aku tahu.
Tapi aku nggak tahu istilah lain yang cocok selain romantis.
Yaudah deh, terserah kamu istilahnya apa.
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
tunggu aku mau cari
Aduh, percuma saya kasih tahu.
Teteh pasti bakalan gak tahu.
Jangan-jangan nyari Kang Uyan.
Soalnya tadi juga ada yang nyari Kang Uyan.
Yang rambutnya panjang suka diikat.
Yang badannya kecil.
Oh, berarti Teh Kinanti ke sini mau ketemu Kang Uyan.
Iya, tadi ada yang ke sini, namanya Kinanti.
Ini seperti kampung Papih.
Kamu sering ke sana?
Waktu kecil, pernah beberapa kali.
Setelah besar, waktu pemakaman Mami.
Terus pemakaman papi.
Lebaran nanti aku mau ke sana, ziarah.
Kalau aku pulang ke Ciwidey ziarah.
Makam orang tuaku di sana dua-duanya.
Kamu di sini sama siapa?
Sama bibi, adik ibu.
Yang tadi siapa?
Anak bibi, sepupu aku.
Kamu jangan cemburu ya sama dia.
Ih, siapa juga yang cemburu?
Aduh.
Ngobrol di.
bagaimana perbaikan luar biasa
Teh Kinanti ternyata.
Ke rumah Kang Uyan.
Yang belum saya tahu.
Mau apa Teh Kinanti?
Ke rumah Uyan.
Beberapa hari ini.
Kamu nganter Teh Kinanti?
Ke rumah Mang Bagja.
Terus ke tempat yang jual.
Terus yang satunya lagi.
Saya nggak tahu ke mana.
Saya cuma disuruh nunggu di mobil.
Oke.
Aku cari tahu tentang papi.
Mulai dari ngobrol sama Kang Mus.
Ketemu Mang Bagja.
Terus ke pedagang-pedagang yang katanya.
Pernah ditolong sama papi.
Papi itu orang baik.
Itu menurut mereka.
Kata banyak orang yang gak kenal papi.
Papi itu orang jahat.
Kenapa kata orang lain bilang begitu?
Nguasain wilayah-wilayah tertentu.
Terminal, jalanan, pasar.
Terus orang-orang yang punya usaha.
Harus bayar uang keamanan ke papi.
Lewat Kang Mus dan anak buah-anak buahnya.
Biarpun ada timbal baliknya.
Menguntungkan banyak orang.
Tapi itu ilegal.
Kenapa tulisannya putih?
Catnya tadi dapatnya yang putih.
Kan jadinya kurang jelas.
Harusnya warnanya hitam atau merah.
Bagusnya beli, jangan minta.
Nggak ada anggaran.
Assalamualaikum.
yang n blij"
Salam.
Saya udah bilang kalau mau curhat.
Curhat ke Tuhan, jangan ke saya.
Bukan mau curhat, mau cari kerjaan.
Masa mau cari kerjaan ke Tuhan?
Saya nggak bisa ngasih kerjaan.
Gak punya perusahaan, cuma bisnis online.
Kamu bukannya dagang?
Iya, dagang cilok sama Dewi.
Tapi selama bulan puasa berhenti dulu.
Sempet dagang kolak.
Tapi cuma sehari, cuma sedikit yang beli, saya rugi.
Usaha atau dagang mah biasa kalau nggak langsung untung.
Butuh proses, butuh waktu.
Modalnya keburu nggak ada. Waktu rugi itu modalnya aja nggak balik.
Mick Jagger mau main.
Ngapain diem di luar? Masuk.
Bantuin Bebep di dapur.
Coba kamu beli koran.
Cari iklan lowongan kerja.
Cari yang sesuai sama ijazah kamu.
Jangan pengen jadi direktur.
aku jalan dulu
Bang.

Kamu masih sama dik dik?
Nggak tahu, Kang.
Kok nggak tahu?
Kamu gak percaya sama Dik Dik?
Kalau kamu nggak percaya.
Bilang ke Teh Kirani ada saya.
Siapa nama pacarnya?
Kamu tuh dari mana?
Kamu punya pacar?
Sebetulnya bukan pacar.
Saya mau ketemu dia.
Atau calon pacar saya?
Tapi kamu jangan bilang.
Saya mau ketemu.
Bilang aja kamu yang mau ketemu.
Waktu kamu mau ketemu dia.
Iya.
Gimana kabar keluarga Akang?
Akang masih ngurusin pasar?
Cuma kalau keluarga di sini atau Imas belanja.
Nanti Akang suruh orang ke sana buat pengawalan.

sekarang udah gak ada orang akan disana

Sejak almarhum Papih marah karena Akang nggak bisa ngejamin keamanan di pasar.
Besok kita ke pasar. Siap, Bos.
Tapi gak akan lama lagi bakal ada orang lain ngambil tempat yang akan tinggal.
Nggak akan nunggu seminggu atau 2 minggu. Mungkin besok. Pasar bukan tanah tak bertuan.
Harus pamit dulu ke orang-orang, ke pihak-pihak yang selama ini dapat bagian dari uang keamanan.
Yang dipungut muslihat. Mereka harus tahu dan setuju kita menggeser muslihat. Iya, Bos. Pasar.
Terminal, jalanan, selama ini jadi tempat Akang dapat uang. Tempat Akang berbisnis. Bisnis yang
Ditinggalin papi sebelum almarhum, yang diserahin ke Akang. Bisnis yang Akang mau lepas pelan-pelan.
Akang juga mau pensiun.
Tapi Papih pernah bilang ke Akang, bisnis ini nggak bisa ditinggal begitu saja. Bisnis ini juga diincar.
Banyak orang di luar sana. Bakal ada perang. Bakal banyak korban. Akang mau.
Menyuruh mereka pergi lebih dulu. Biar Akang jadi yang terakhir. Setelah pasar, kita pegang.
Terminal. Setelah itu kita kuasai jalanan. Siap, Bos. Kalau Akang pensiun, ninggalin bisnis yang diserahin.
Papih ke Akang. Terus nanti Akang mau ke mana?
Gimana kabarnya supir Kang Bahar?
Halo? Halo, bisa ketemuan nggak? Aku mau ngomongin soal.
Berangkat sekarang ya.
Supir Kang Bahar kabarnya lagi mau ketemu aku sekarang.
Mau ngomongin soal dik dik katanya.
Tentang Kinanti, Akang ada informasi apa?
Kinanti ketemu Mang Bagja.
Kinanti juga bergerak di jalan.
Tapi Amin nggak.
Tahu Kinanti ketemu siapa.
Tapi kalau Akang inget.
Sebelumnya Kinanti ketemu sama Akang.
Dia banyak tanya tentang papi.
Kinanti sepertinya sedang mencari tahu siapa Papi.
Bukan papih yang di rumah.
Tapi yang di jalan.
Papih yang gak dia tahu.
Yang gak dia kenal.
Teh Kinasi sama Kirani tahu tentang Papi.
Papi cerita sebelum Teh Kinasi sama Kirani nikah.
Biar calon menantunya tahu siapa papi.
Biar tahu bukan dari orang lain.
Cuma Kinanti yang belum tahu.
Kata Papi, almarhum.
Tadi kita ketemu di pasar.
Tapi kenapa kamu seperti nggak mau lihat aku?
Aku beberapa hari ini bingung soal kita.
Aku nggak tahu hubungan kita mau terus apa enggak.
Barusan ada Kang Mus.
Kata Kang Mus kita bubar aja.
Kamu denger kan yang barusan Imas bilang?
Itu pacar saya, Teh.
Yakin apa, Teh?
Yakin dia mau sama kamu?
Saya lagi berdoa, Teh, siang dan malam.
Saya mau ketemu dia dulu. Kamu tunggu sini.
Boleh sambil berdoa.
Karena dia ragu sama kamu.
Ragu kenapa, Kang?
Yang dia tahu.
Kamu nggak tulus.
Kamu mau nikah sama dia.
Supaya kamu dianggap keluarga sama keluarga Kang Bahar.
Seperti dia dianggap keluarga sama keluarga Kang Bahar.
Supaya kamu punya kesempatan besar buat menggantikan saya.
Kalau suatu saat saya mundur.
Kenapa Imas bisa punya pikiran begitu?
Itu pikiran dari Amin.
Amin punya pikiran begitu dari temennya.
Temannya Amin siapa?
Kalau kamu mau tahu, cari tahu sendiri.
Terus besok kamu standby di pasar.
Bawa Murad sama temennya.
Kalau ada apa-apa, langsung kamu handle.
Ingat, kalau kamu bertiga puasa.
Jangan gampang emosi.
Nanti puasanya batal.
Kamu Siska?
Saya Kinanti, kakaknya Imas.
Kamu kenal Dik Dik?
Kamu tahu Dik Dik mau nikahin Imas?
Dik dik tulus atau ada maksud lain?
Biar dianggap keluarga sama Kang Bahar.
Supaya dapat dukungan buat gantiin Kang Mus.
Kamu kenal Kang Mus?
Kamu kenal Kang Bahar?
Cuma suka denger namanya aja.
Kalau informasi dari kamu soal dik dik itu benar.
Saya terima kasih.
Karena kamu sudah menyelamatkan Imas.
Kalau kamu cuma mau kosong.
Berarti kamu lagi bikin masalah.
Ami gak bisa ketemu kamu.
Saya mau mundur, Bos.
Mundur dari kerjaan yang bos kasih.
Uang yang sudah saya terima.
Kamu dapat uang lebih banyak dari orang lain.
Gak usah ditunggu.
Emak mau minta uang.
Sih kan udah bilang es krim teh gak bagus buat buka puasa.
Ah, kamu mah suka banyak alasan.
Kalau emang gak mau ngasih, bilang aja gak mau ngasih.
Gak usah bilang es itu nggak bagus buat buka puasa.
Sekali-kali mah boleh kali.
Gak usah. Emak mau pergi ke Ranca Ekek.
Katanya mau ke Rancaekek. Kok emak malah masuk ke dalam rumah?
Mau dandan dulu tahu.
Itu sih emak lagi emosi, masih sempet mikirin dangdan.
Kamu dari mana?
Apa yang kamu cari?
Emak beneran mau ke Ranca Ekek?
Jam segini di mana-mana macet.
Nanti emak susah kalau harus buka puasa di jalan.
Susah kalau emak mau nyari tempat buat sholat maghrib.
Mending emak gak usah pergi.
Mus mau beli es krim buat emak.
Tapi bukan buat buka.
Buat nanti kalau sudah pulang taraweh.